Din, kirain Babe nanya.
Udah jalan sana.
Lu teriaknya di sono.
Punya keturunan.
Gak usah minta maaf atuh, Neng.
Neng Laras juga kan udah pernah lihat.
Bapak saya bukan botak lagi.
Tapi rambutnya udah habis.
Abang udah selesai makan?
Udah, emang kenapa?
Itu ada nasi.
Yang, ntar si Tisna yang kemari.
Apa kita yang ke rumahnya?
Tahu, Bang.
Kita aja yang ke sana ya.
Neng Laras suka pakai apa?
Perawatan, vitamin E juga.
Rambut lu rontok ya?
Sembarangan aja kamu, Pur.
Iya, tapi gundulin dulu.
Tati berangkat dulu ya, Mak.
Salam buat Neng Iyo.
Ke Sukabumi juga?
Emang ojak boleh, Mak?
Ya terserah lo.
Pah, Kong, Bobi berangkat ya.
Sekolah yang rajin.
Jangan mampir-mampir dulu.
Emang mampir ke mana dia? Tanya.
Lu mampir ke mana, Bu?
Mampir juga lain lagi, Be.
Assalamualaikum.
Teh Iyo. Waalaikumsalam. Udah mau berangkat? Sebentar, Kang.
Ke terminal.
Antar. Kok malah nganterin Laras ke
Iya, ntar abang kasih duit jajan.
Belum jalan lo.
Bentar lagi, Be.
Lama amat, kesiangan.
Emang udah siang.
Ya elah, jawab aja lo kalau dibilangin.
Kirain Babe nanya.
Udah jalan sono.
Lu teriaknya di
Eh, udah nunggu, Jak.
Tadi saya nganterin dulu Neng Laras ke pangkalan.
Ceritanya ntar aja. Ayo jalan.
Terus jalan dulu ya.
Hati ya, ya. Salam buat ibu sama.
Bapak ya. Ya, Pak. Assalamualaikum. Salam.
Sono balik lapak lu.
Dari mana lo?
Udah, Tis, ikhlasin aja.
Rambutnya Tisna udah mulai rontok.
Jidatnya udah mulai kinclong.
Kalau rambut gue.
Nggak bakalan rontok.
Kan tadi Neng Laras juga bilang.
Nah, kamu stres dari mana?
Mikir juga nggak pernah.
Eh, diam lu.
Cendol manis dingin.
Gak apa-apa, Pak Odi.
Podi mau cendol?
Ya, dibungkus dua, Man.
Makasih, Odi.
kurang aja lu jak
kurang aja lu jak
kurang aja lu jak
Es cendol manis dingin.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Kagak ada artinya.
Pucuk dicinta, ulang tiba.
Gue lagi pengen.
Lu bawa begitu.
Dulu temen gue jualan obat penumbuh rambut.
Ya buat nelpon lah.
Kenapa nggak pakai handphone kamu aja tuh?
Kan yang punya keperluan elu, Sutisna.
Masya Allah, Pur.
Pur, kamu temenin pelit pisan ah.
Mau atuh, Pur.
Yang ini buat Po Ida di Rawabebek 6.
Ini buat Pok Marni di Rawabebek 3.
Yang ini buat Posumirah. Ya.
Poida belum bayar.
Posumirah belum bayar.
Jadi lo cuma minta duitnya sama Poida?
Sama Pok Sumirah.